TNI Angkatan Laut Selasa sore memberangkatkan KRI Dr. Soeharso ke wilayah gempa Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
KRI yang dijuluki Rumah Sakit Terapung ini akan membantu pelayanan medis dan membawa bantuan logistik.
Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.
Berbagai jenis bantuan logistik seperti kebutuhan pokok mulai dari beras, gula, minyak goreng, mie instan, air minum kemasan,
Hingga pakaian layak pakai, kebutuhan wanita dan bayi, selimut serta tenda siap dinaikkan ke atas KRI Dr. Suharso 990.
Yang sejak Senin malam bersandar di Pelabuhan Benoa, Bali.
Selain mengangkut bantuan kemanusiaan yang dikumpulkan masyarakat Bali,
KRI Dr. Suharso yang merupakan kapal TNI Angkatan Laut.
Yang dibangun.
Seperti rumah sakit terapung ini juga akan membantu menangani korban gempa di Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Layaknya rumah sakit tipe B, KRI Dr. Soeharso 990 dilengkapi dengan peralatan medis.
Untuk operasi mayor dan minor, ruang UGD, poliklinik, alat ronsen, dan ruang inap pasien.
Yang bisa menampung hingga 1.000 pasien.
KRI Dr. Soeharso juga dilengkapi helipad yang dapat menampung dua helikopter.
Sekaligus untuk membawa pasien.
Kemampuan KRI Soeharto kita mempunyai 5 kamar operasi.
Dan target kita adalah sehari kita mampu melaksanakan kegiatan operasi sekitar 25 tindakan.
Sehingga harapan kita secepatnya kita untuk melakukan pelayanan operasi di KRI Suharso.
Untuk tindakan-tindakan emergensi yang membutuhkan intensive care unit.
Kita ada tiga fasilitas yang memang kita siapkan.
Fasilitas kemampuan kita cukup mampu untuk melayani fasilitas-fasilitas pasien-pasien yang melakukan.
Akan dilakukan tindakan operasi.
Masyarakat Bali bersyukur dapat menyalurkan bantuan kepada korban gempa Palu dan Donggala.
Sampai saat ini tenda ini dibutuhkan, kemudian dapur umum.
Beserta dengan isinya kita akan support, kemudian relawan, tentunya relawan kemanusiaan.
Namun informasi dari Palu memang.
Dana sementara mungkin di-split ke daerah penyangga untuk belanjanya di sana.
Jadi Makassar, Poso, dan Sulawesi Tenggara untuk belanjanya.
Sehingga nanti kendaraan semua baru masuk ke Palu.
Karena Palu menurut informasi sampai tadi pagi masih lumpuh total.
Untuk ketersediaan barang dan segala macamnya di sana.
KRI Dr. Soeharso direncanakan berlayar Selasa sore 2 Oktober.
Dan diperkirakan tiba di pelabuhan Pantoloan di
Kota Palu, Sulawesi Tengah pada 6 Oktober 2018.
Tim kesehatan yang diberangkatkan sebanyak 93 tenaga kesehatan.
Meliputi dokter, perawat, dan tenaga medis lainnya.
Termasuk Lembaga Farmasi TNI AL.
Selanjutnya tim akan bergabung dengan relawan medis.
Dari berbagai universitas di tanah air yang ada di lokasi gempa.